Aduh, aduh, aduh, nempel banget sama bapaknya. Ya udah kamu tidurin Askara terus di sini ya, jangan ke mana-mana.
Iya, Pa, Papa di sini aja. Gak usah pindah ke kamar sebelah, Pa. Bukan aku yang minta loh. Masa kamu
Ya memang Elsa ini kuat kok. Ya udah, makasih ya sayang ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.
Soal Elsa. Iya. Kenapa lagi ya? Ya, mama sama papa mikir kalau Elsa itu lagi ada di rumah.
Sienna karena dia kan satu sama-sama punya pekerjaan yang sama, itu model kan.
Ya, ternyata Elsa sama Sienna deket ya. Wonder why.
Ini dinner teraneh dalam hidup aku. Ya berdua sih, tapi hampir gak pernah ada suara. Bersama.
Kayak lagi makan sendiri aja.
Sebenarnya banyak yang pengen saya ungkapin ke Bella, tapi nggak tahu kenapa rasanya bibir ini nggak pernah bisa ngomong.
Kamu udah selesai kan makannya, Di? Iya ya. Aku udah beres.
Yaudah, aku rasa.
Mungkin lebih baik sekarang.
Kita pulang ya.
Karena dari tadi juga.
Seems nggak ada yang bisa diomongin juga kan?
Iya juga sih ya.
Udah malam juga gak enak.
Nanti kamu pulang kemalaman.
Ya udah, sebentar ya.
Ya ampun, Di.
Kamu juga malah.
Emang kamu gak ada inisiatif apa?
Ini kan butuh waktu. Aduh, aduh, nempel banget sama bapaknya. Ya udah.
Tidur pasti kamu pergi. Ya Allah, Mas. Ternyata proses adaptasi kamu masih belum selesai. Aku gak.
Itu memang bukan salah kamu. Aku paham bukan cuma aku dan anak serta mama yang menderita ketika kamu di luar sana.

Jadi gini dok, ini kan udah ketiga kalinya Mas Al untuk datang ke sini.
Progresnya gimana ya?
Tapi tolong ingatkan untuk pasien amnesia untuk selalu dijaga.
Karena mereka sebenarnya tidak bisa untuk dibiarkan untuk melakukan hal-hal yang berbahaya.

Jadi tolong untuk keluarga menjaganya.